Penggerebekan juga terjadi di Pasar Keramat, Kecamatan Baamang, Kabupaten Kota Waringin Timur.
Kali ini bukan terkait narkoba.
Seorang pria berinisial MZ diamankan petugas keamanan pasar karena ketahuan berbelanja di sejumlah lapak menggunakan uang palsu.
Pedagang awalnya curiga dengan bentuk uang pecahan 50 dan 100 ribu rupiah yang dibayarkan pelaku.
Ternyata benar saja.
Saat rumah pelaku digeledah, petugas menemukan alat pencetak uang berupa printer, kertas, dan sejumlah uang palsu pecahan 50 ribuan sebanyak 37 lembar.
Dan uang 100 ribu sebanyak 3 lembar yang belum sempat diedarkan.
Hingga saat ini Satreskrim Polres Kota Waringin Timur masih mengejar pelaku lain yang diduga dalam jaringan peredaran uang palsu.